Saksi mahkota anak AG dan saksi Anastasia Pretia Amanda dipastikan tidak hadir dalam sidang kasus penganiayaan David Ozora.
Dengan terdakwa Mario Dandisatrio dan Shane Lucas di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa siang.
Menurut Mangata Toding Alo, pengacara AG, saksi sekaligus terpidana anak AG tidak hadir dalam sidang hari ini.
Karena belum mendapatkan surat panggilan dari Kejaksaan Negeri Jakarta Selatan.
Rencananya AG akan diperiksa terakhir sebagai saksi mahkota, sedangkan saksi Amanda dikonfirmasi tidak hadir oleh ibunya Obi Dewi karena sakit batu ginjal.
Hari ini adik Amanda, Albertus Fernando, memberikan keterangan sebagai saksi dalam sidang tertutup.
Karena tidak bisa hadir, Amanda melalui pengacara mengajukan permohonan agar keterangannya dalam berita acara pemeriksaan dibacakan oleh JPU saat persidangan. Lanjutkan dengan momen menyalakan rokok. Anak AG menyalakan rokok. BAP konfrontasi dengan Mario Dandy.
Di Polda Metro pada tanggal 1 atau 2 Mei, saya agak lupa, setelah Lebaran. Nah, dan itu ada rekamannya, jadi kami berpikir bahwa itu sudah cukup, bisa dibacakan.
Ya. Jadi hanya dibacakan saja nanti di Karena di situ ada BAP tambahan. Karena itu udah semua. BAP tambahan, BAP konfrontasi.
Konfrontasi dengan Mario Dendi.